Hingga Sabtu, ratusan korban banjir bandang di Mancak Serang, Banten masih terisolasi.
Bahkan sebagian warga sudah 6 hari tidak ganti baju karena seluruh harta benda mereka hanyut tersapu banjir bandang.
Kondisi ini membuat korban banjir di pengungsian sibuk memilih baju bekas layak pakai saat bantuan datang.
Mereka harus cepat memilih agar tidak kehabisan bantuan pakaian.
Bantuan logistik pemerintah difokuskan di satu titik lokasi pengungsian.
Yakni bangunan SD yang letaknya berada di puncak Gunung Tukung karena sulitnya akses menembus lokasi warga.
Banjir bandang akibat hujan deras mengakibatkan 16 titik longsoran dan menghanyutkan 10 rumah warga di 7 kampung di Kecamatan Mancak, Serang.
bantuan logistik pemerintah di tukung karena sulitnya akses menembus lokasi warga